Tahun sudah tragedi berdarah Mei 98 berlalu.
Penghormatan dilakukan oleh keluarga dan Sivitas Akademika Universitas Trisakti Jakarta.
Untuk mengenang empat mahasiswanya yang tewas tertembus peluru aparat dalam tragedi Mei 98.
Pengibaran bendera setengah tiang dan menaburkan bunga dilakukan di lokasi tempat Elang Mulia Lesmana.
Hendrawansi, Heri Hartanto, dan Hafidin Royan jatuh tertembak.
Selain para pejabat Universitas Trisakti, dosen dan mahasiswa.
Keluarga para korban juga hadir dalam acara tahunan ini.
Keluarga dan pihak Universitas Trisakti meminta pemerintah Indonesia menyelesaikan persoalan hukum tragedi Trisakti 98.
Mereka juga menyinggung posisi Wiranto, mantan Panglima Angkatan Bersenjata Republik Indonesia.
Kala itu yang kini menjabat sebagai Menteri Koordinator Bidang Polhukam untuk menuntaskan kasus ini.
Ya, sebetulnya tetap kami meminta pada pemerintah.
Siapa pun pemerintahannya, apalagi pemerintahan Pak Jokowi yang telah mengangkat.
Bahwa seluruh kasus-kasus pelanggaran HAM berat di Indonesia ini akan dibuka dan kemudian diselesaikan.
Dan itu tetap kami mintakan pada pemerintah, bukan kami menuntut hal-hal yang tidak-tidak.
Tetapi supaya ini memang menjadi pelajaran bagi kita semua.
Itu barangkali yang selalu kita perjuangkan.